Jangan percaya sama oknum, Pak Presiden.
Jangan melindungi oknum.
Bagi Siti Hayah bin Siti Ahmad, 98 tahun, warga Kampung Kalimanggis Jatikarya, Jati Sampurna Bekasi, Jawa Barat,
Ingatan akan tergusurnya tanah dan tempat tinggalnya seluas 2.600 meter masih sangat dikenangnya.
Bagaimana akhirnya dia dan suami memilih pindah ke rumahnya yang sekarang.
Yang lokasinya sejauh 3 km dari awal rumahnya dulu.
Bersama kedelapan anaknya, Nenek Siti hingga kini bermukim jauh dari tanah yang sekarang menjadi ruas tol Cikarang Jatikarya Bekasi.
Perjuangan Nenek Siti untuk mendapatkan ganti rugi atas pembebasan lahannya kini diteruskan anaknya, Siti Rokiah.
Dari perjuangan ini sampai ngelihat orang tua.
Saya kayak gini, makan juga susah kan. Katanya pemerintah mau ngebantu, buktinya mana? Mau ngerehab rumah, rumahnya seperti itu, nggak dibantu-bantu juga.
Koordinator Ahli Waris Tol Jatikarya Gunung HM mengatakan bahwa masalah warga dengan Tol Jatikarya adalah ganti rugi pembebasan lahan.
Untuk tol yang hingga kini belum dibayarkan kepada warga.
Kami itu berprinsip yakin bahwa pemerintah kami, Pak Jokowi presiden kami, sangat pro rakyat.
Tapi kalau saya lihat di sini, di persoalan kami, pro rakyatnya tidak terasakan oleh kami, Pak.
Kalau dari pihak kepolisian sudah melakukan upaya-upaya, khususnya mediasi, karena kapasitas dan wewenang kami hanya cukup dimediasi saja.
Pernah kita lakukan mediasi baik dari tingkat Polsek, Polres, maupun Polda.
Namun dari mediasi-mediasi tersebut memang ada hal-hal yang di luar wewenang kami.
Sehingga kami serahkan kepada instansi.
Instansi yang mengawaki permasalahan ini.
Pihak kepolisian hingga kini meminta agar masyarakat sabar dan menunggu langkah-langkah mediasi lainnya.
Kartika Bagus, Imam Muhairib, Bekasi, Jawa Barat.